Nama Ahmad Basarah bukan nama baru di kancah politik Indonesia.
Basarah sudah jadi wakil rakyat sejak 1999 hingga saat ini.
Mulai dari Komisi 3 DPR RI hingga Wakil Ketua MPR bidang hubungan antar lembaga negara pernah ia jejaki.
Basarah kini punya tugas baru sebagai Ketua Tim Koordinasi Relawan Pemenangan Pilpres PDI Perjuangan.
Hari ini tanggal 1 Juni 2023 ada peresmian Rumah Aspirasi Relawan Ganjar Pranowo.
Ada Ketua TKRPP dan Sekjennya yang lagi sibuk.
Ini rasanya Diana Valencia mau ngajak mereka untuk ngobrol sedikit.
Di The Politician CNN Indonesia. Kita ikut yuk.
Permisi, bapak-bapak berbaju merah. Hey, Halo.
Sehat Mas Basara.
Mas Deddy Sitorus. Sehat.
Hari ini The Politician bersama dengan Ketua TKRPP, Ketua Konsolidasi Relawan nih sepertinya ya.
Kita tepuk tangan ini, tapi nggak ada penontonnya, jadi tepuk tangan saya tepuk tangan aja, Mas.
Mas Basarah, ini hari ini tanggal 1 Juni 2023 dipilih jadi peresmian Rumah Aspirasi.
Saya mau tanya dulu, Mas.
Kenapa harus didirikan rumah aspirasi ini?
Ini sepertinya hal yang baru dilakukan PDI Perjuangan kah?
Karena sepertinya pas Pak Jokowi maju ini nggak ada konsolidasi semua relawan ini kayaknya. Jadi gini.
Pemilu presiden itu adalah pestanya demokrasi rakyat Indonesia.
Jadi meskipun konstitusi mengatur peserta pemilu presiden itu adalah partai politik,
Tapi kedaulatan berada di tangan rakyat.
Oleh karena kita
Mempersepsikan bahwa pemilu presiden itu adalah pestanya demokrasi rakyat.
Maka PDI Perjuangan sebagai partai politik dengan genetik politik partai gotong royong, partai terbuka.
Senantiasa ingin bekerja sama.
Bukan hanya dengan partai-partai politik peserta kerjasama politik pendukung Pak Ganjar.
Tapi juga masyarakat luas yang tergabung dalam berbagai organ-organ relawan.
Jadi fenomena organ relawan di setiap pemilu, baik pemilu kada maupun pemilu presiden,
Itu memang sudah menjadi realitas politik kontemporer.
Seperti perkembangan dunia medsos dan lain sebagainya.
Atas dasar pemikiran itulah maka atas arahan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Saya, kemudian Bung Deddy Sitorus, Bung Adian Napitupulu, dan Mbak Rizky Aprilia.
Ditugaskan sebagai koordinator tim pemenangan relawan Presiden 2024.
Nah, untuk menjalankan fungsi komunikasi, konsolidasi, koordinasi.
Membangun sinergitas kerjasama antara kekuatan partai politik.
Dan kekuatan rakyat yang tergabung di dalam organ relawan itulah.
Maka kami mendirikan rumah aspirasi relawan ini.
Sebagai pusat koordinasi.
Kenapa kami pilih tanggal 1 Juni ini?
Karena 1 Juni ini adalah hari lahirnya Pancasila.
Jadi semangat didirikannya Rumah Relawan ini adalah semangat intisari Pancasila.
Nah, kebetulan Bung Dedi ini yang mengurus tanggung jawab pengelolaan sehari-hari.
Rumah aspirasi ini.
Nah, jadi Mas Basara ketuanya, Bung Deddy.
Bung Adian wakil ketua.
Mbak Rizky wakil sekretaris.
Nah, ini di rumah ini nanti akan ada apa aja, Bang?
Apakah hanya tempat berkumpul atau menjadi pusat apa?
Nanti bagi relawan yang perseorangan atau kelompok bisa datang ke sini.
Secara garis besar ini adalah rumah pusat koordinasi.
pusat koordinasi disini
Di dalam rumah inilah kami melayani.
Semua organ relawan yang datang untuk bertukar pikiran,
Masukan, saran, menyusun strategi bagaimana mensosialisasikan dan ujungnya adalah memenangkan Pak Ganjar dalam pemilu presiden yang akan datang.
Tapi teknisnya Bung Deddy yang bisa lebih menjelaskan.
oke tapi sebelum aku ke bung diri aku mau nanya dulu sama mas basara
Mas Basara, ini sejauh ini pertanggal 1 Juni sekiranya udah ada berapa relawan atau organisasi relawan yang bergabung?
Sejak kami ditugaskan 27 April kemarin ya, Bung Deddy ya.
Sekarang berarti baru 34 hari ya usia kita.
Seminggu kemudian membuka apa namanya?
Kepada organ masyarakat yang ingin mendaftarkan diri sebagai organ relawan. Ya.
Pada saat kami buka hingga per hari kemarin, kami lakukan identifikasi dan verifikasi.
Kalau yang mendaftar itu sampai 1.000 lebih ya.
Tapi yang sudah kami verifikasi yang memenuhi syarat sebagai organ relawan.
Pengurusnya ada, programnya ada, anggotanya ada, kantornya ada, dan memang betul-betul sungguh-sungguh ingin mendukung Pak Ganjar.
Itu hampir 600 ya.
Lebih ya.
Kalau di total semua bahkan 1.000 begitu.
Nah, di luar organ-organ yang telah teridentifikasi itu, baik yang sifatnya nasional, ada yang di tingkat provinsi, ada yang tingkat kabupaten kota.
Ada yang sifatnya membahas fokus pada segmen masyarakat.
Apakah itu milenial, buruh, tani, dan sebagainya.
Ada yang juga menggarap wilayah isu, isu gender, isu HAM, dan lain-lain.
Juga ada organ relawan yang ex pendukung Pak Jokowi.
Jadi itu di luar yang kami data.
Itu jumlahnya juga ratusan ya.
Kemarin waktu tanggal 13 Mei 2023 di Basket Hall Senayan, kami sudah berkumpul dengan pengurus dan anggota organ relawan pendukung Pak Jokowi.
Ada sekitar 257 kalau tidak salah jumlahnya.
Dan ada lagi organ relawan Pak Ganjar ya, yang sebelumnya memang sudah terbentuk dari aspirasi masyarakat sebelum Ibu Megawati mengumumkan Pak Ganjar sebagai calon presiden.
Nah, semua ini coba kami koordinasikan dalam rumah bersama ini.
Kami duduk bersama.
Tinggi sama berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, berdiskusi, bertukar pikiran untuk mencari cara terbaik. Ya.
Mensosialisasikan Pak Ganjar dalam pemilu presiden 2024 ini, Diana.
Berarti intinya memang adalah sosialisasi.
Nah Bang, tapi ada beberapa organisasi relawan yang sekiranya sudah banyak dikenal lah, seperti misalnya Ganjarian Sepatan atau mungkin yang pendukungnya relawannya Pak Jokowi gitu.
Seperti misalnya Projo.
Ini rasa-rasanya belum rapat ke konsolidasi yang dibuat oleh timnya Mas Basarah dan juga timnya Mas Dedi gitu. Itu
Kenapa, Bang? Apakah memang karena berbeda pandangan atau memang belum terangkul saja?
Begini, prinsip kerjasama yang kami bangun adalah kesukarelaan.
Ya, tidak ada paksaan, tidak ada apalagi intimidasi dan sebagainya.
Harus ada kesukarelaan.
Mau sama mau, ada kehendak bersama.
Nah, prinsip kerjasama kesukarelaan, kemudian kehendak bersama itu yang menjadi dasar.
Kalau dalam catatan kami ya, nanti Bung Deddy bisa konfirmasi Diana. Saya kira hampir semua organ Pak Jokowi ya, menurut keterangan Bung Adian Napitupulu itu.
Setidak-tidaknya sudah berkomunikasi.
Ya, merapat ya ke kami ya.
Karena memang daya tarik Pak Ganjar itu luar biasa ya di tengah-tengah masyarakat kita.
Saya merasakan betul ketika mendampingi beliau bersosialisasi ke berbagai masyarakat ketika hari libur ya.
Di luar tugas beliau sebagai gubernur.
Antusiasme masyarakat itu terlihat memang sangat besar sekali kepada Pak Ganjar Pranowo.
Oke, baik. Ini rasa-rasanya udah pengen diajak Bung Deddy, boleh kali ya keliling-keliling nih fasilitasnya apa saja.
Ya, tapi sebelum kita tur ini mimbar aspirasi.
Jadi relawan, kelompok masyarakat, individu, ya, atau organ bisa menggunakan panggung ini untuk melakukan kegiatan-kegiatan katakanlah deklarasi.
Atau apa pun yang mereka inginkan, atau menyampaikan aspirasinya untuk Pak Ganjar atau masyarakat Indonesia.
berarti ini member aspirasi
Mimbarnya akan selalu ada.
Akan selalu ada.
Bisa dipakai Oh, oke. Ya, juga untuk hiburan, musik, mungkin bisa kita bikin lomba game.
Ini ruangan buat terima teman-teman relawan.
Ini kalau pimpinan partai dan pimpinan relawan mau.
Waduh, ada benderanya, ada P3 dan Hanura nih.
Yang sudah menyatakan deklarasi dukungan kepada Pak Ganjar.
Iya.
Ini ruangan kita untuk memantau perkembangan media dan media sosial.
Oh ya, permisi.
Ya.
Ya, ini berarti ruang pantaunya yang bekerja untuk memantau apa aja, Bang, biasa di sini?
Media, media sosial, pergerakan.
Udara. Semua.
Inilah dapur umumnya.
Ini dapur umum.
Setiap hari, dua kali sehari bikin masakan.
Dan ini seperti dilihat ya, kita umbi-umbian, tidak ada goreng apa namanya?
Oh, rebus-rebusan.
Hari ini semua snacknya dibuatnya di sini, Bang?
Yes, kita buat di sini.
Ini ruang rapat besar, jadi kalau teman-teman relawan ngumpul.
Oh, bisa ke sini.
Untuk yang lebih besar ada ruang batu.
Kalau pesertanya banyak ya kita pakai karpet.
Kalau ini ruang yang lebih besar.
Ruang conference, ruang batu tulis.
Di sini kita sediakan untuk tempat makan.
dari rumah aspirasi yang bang dedy sebutkan sebelumnya udah ada di dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Yang tahun ini apa bedanya, Bang?
Atau semuanya dibikin konsepnya sama?
Konsepnya sama ya.
Hanya menyediakan ruang publik, public space.
Di mana mereka bisa berkreasi.
Karena kan juga kadang-kadang mereka butuh fasilitas.
Ruang rapat gitu.
Ruang untuk katakanlah seperti di depan mimbar demokrasi.
Atau mengadakan pelatihan seperti di ruang batu tulis ini gitu ya.
Jadi mereka bisa pakai.
Daripada sewa di hotel misalnya gitu ya.
Posko Pemenangan Rakyat atau Pospera, dan Sahabat Ganjar.
Mari berfoto di tepi pantai sembari makan ikan sarden.
Pak Ganjar Pranowo yang kita cintai, kita doakan dan perjuangkan menjadi presiden.
Ketua Dewan Pembina Sahabat Ganjar atau SAGA, Fahlesa Munabari,
Menyebut jatuh hati kepada Ganjar sejak 2 tahun lalu.
Karena sosoknya yang peduli wong cilik.
Soal pendamping Ganjar, Saga tak ambil pusing karena percaya sepenuhnya kepada Ganjar.

Bahwa cawapresnya beliau nanti memiliki visi dan misi yang sama.
Sedikit berbeda dengan sahabat Ganjar,
Pospera mengaku berharap pasangan Ganjar di kontestasi Pilpres
Bukanlah sosok yang pernah terlibat kekerasan hak asasi manusia.
Meski demikian, ormas yang sebelumnya merupakan pendukung barisan Joko Widodo ini.
Menilai pemilihan cawapres Ganjar tetap domain partai politik.
Ini tentu domain partai.
Ya, kami pikir partai pengusung Pak Ganjar Pranowo.
Mendengar juga suara dari teman-teman relawan.
Dan juga banyak kelompok-kelompok yang menyatakan bahwa
Bagaimana mungkin kita bisa menata masa depan yang lebih baik?
Kalau kita kemudian tangannya berdarah-darah untuk satu kejahatan yang masa lalu.
Yang belum selesai.
Menurut survei Indikator Politik Indonesia pada 4 Juni,
Nama cawapres paling populer adalah Ridwan Kamil dan Erick Thohir.
Sedangkan di bawahnya ada nama
Sandiaga Uno, diikuti Menko Polhukam Mahfud MD.
Dan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Tak jauh berbeda, survei LSI yang rilis pada 4 Mei lalu.
Turut menyebut nama Ridwan Kamil di posisi pertama soal elektabilitas cawapres.
Nama Gubernur Jabar ini disusul nama Sandiaga Uno.
Kemudian Agus Harimurti Yudhoyono, dan nama Erick Thohir.
Ada di posisi keempat serta Khofifah Indar Parawansa di posisi kelima.
Meski demikian, menurut Ketua Tim Koordinasi Pemenangan Pilpres PDI Perjuangan Ahmad Basarah,
menilai partainya masih fokus sosialisasikan program kerja Ganjar di tengah masyarakat.
Khususnya generasi muda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Oke, setelah office tour, Diana mau mengganggu Mas Basarah lagi yang kayak lagi serius kerja.
Mas Basarah. Ini tadi udah room tour ya sama Bung Deddy nih.
Luar biasa.
Homey banget.
Office tour ya.
Kelihatan konsepnya pelayanan kan, melayani. Nah,
Mas Basar ini kan sibuk banget nih ya.
Sebenarnya tugas utama ketika Mas Basarto dipimpin jadi
Mbak Sarah jadi ketua TKRPP ya.
Nah, ini fungsi ataupun pesan yang dititipkan sama Ibu Ketua Umum itu apa, Bang?
Ya, sebagai kader tentu kami harus siap apa pun penugasan yang diberikan oleh Ibu Megawati Soekarnoputri.
Untuk penugasan sebagai Ketua Tim Koordinasi Relawan.
Pilpres 2024, saya mendapatkan amanat.
Mendapatkan tugas dari Ibu Mega untuk mengkoordinasikan strategi komunikasi dan konsolidasi partai.
Dengan organ-organ relawan yang akan mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Beserta capresnya dalam Pilpres 2024 yang akan datang.
Jadi secara umum saya mengkoordinir semua tugas-tugas komunikasi, koordinasi, dan konsolidasi.
Serta membangun sinergitas.
Dengan seluruh kekuatan organ-organ relawan untuk sampai pada tujuan bersamanya.
Yaitu kemenangan Pak Ganjar dalam Pilpres 2024 yang akan datang.
Oke, Mas Basara, kalau bicara soal relawan, ini banyak sekali sebenarnya kalau saya scroll gitu ya.
Relawan Ganjar Pranowo ini selalu keluar beritanya dua.
Relawan ada yang relawan Pak Jokowi mendukung Ganjar Pranowo.
Ada relawan Pak Jokowi yang mendukung Prabowo Subianto.
Nah, ini Mas Basara sebagai ketua TKR.
Melihatnya seperti apa?
Saya melihat fenomena eksistensi dan orientasi organ-organ relawan.
Terutama organ relawan yang dulu mendukung Pak Joko Widodo.
Dan sekarang diasumsikan ada yang bertransformasi mendukung Pak Ganjar.
Ada juga yang katanya mendukung Pak Prabowo atau mendukung Pak Airlangga ataupun yang lainnya.
Fenomena semacam itu sebagai satu hal yang sangat lumrah dalam sebuah negara demokrasi.
Atau satu prinsip demokrasi yang kita sepakati bersama-sama.
Karena setiap orang, kelompok, organisasi bebas ya untuk berpikir, berpendapat.
Mengeluarkan ekspresinya masing-masing sesuai dengan pikiran dan kehendaknya masing-masing.
Dan menurut saya kan organ relawan itu begitu banyak.

Masing-masing organ relawan itu juga ada pengurusnya.
Masing-masing pengurus juga punya pemikiran dan punya strategi perjuangan yang berbeda-beda.
Belum lagi kalau bicara tentang anggota-anggota mereka.
Jadi menurut saya satu hal yang lumrah-lumrah saja.
Nah, nanti tinggal kita lihat bagaimana tim relawan Pak Ganjar Pranowo ini.
Tentu dengan tim yang kami bangun di sini.
Dapat membuktikan kepada masyarakat luas dan juga kepada organ-organ relawan.
Bahwa Pak Ganjar lah figur presiden, calon presiden maksud saya.
Yang memang betul-betul dapat menjadi penyambung lidah aspirasi masyarakat luas.
Baik masyarakat luas yang tergabung dalam organ relawan.
Maupun yang tidak tergabung dengan organ relawan.
Juga elemen-elemen dari partai politik pendukung Pak.

Karena pada sejatinya kalau Pak Ganjar nanti terpilih sebagai Presiden Republik Indonesia,
Republik Indonesia.
Presiden rakyat bangsa Indonesia maksudnya.
Bukan hanya presidennya PDI Perjuangan.
Presidennya partai pengusung lainnya.
Atau presiden organ relawan.
Tapi presiden bagi seluruh rakyat Indonesia.
Nah, visi, misi, dan program perjuangan Pak Ganjar itulah.
Yang menurut saya.
In the end akan menjadi daya tarik.
Bagi siapa pun juga, termasuk organ-organ relawan.
Yang barangkali sementara ini kita asumsikan.
Kita asumsikan belum mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden.
Meskipun dalam pengalaman saya 34 hari ya.
Sebagai ketua tim koordinasi relawan.
Saya sudah sangat banyak, Diana, bertemu dengan
Yang dulu mendukung Pak Jokowi.
Kemudian bertransformasi mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Salah satu indikatornya adalah ketika kami menyelenggarakan
Halal Bihalal, organ relawan Pak Jokowi.
Tanggal 13 Mei yang lalu di Basket Hall Senayan.
Itu hadir hampir 300 organ relawan.
Jumlah peserta yang hadir itu hampir 5.000.
Pak Ganjar juga hadir di sana.
Pengurus-pengurus organ relawan itu juga hadir di sana.
Jadi kalau saya berpikir justru organ-organ relawan Pak Jokowi.
Lebih banyak mendukung Pak Ganjar Pranowo ya.
Tetapi tidak merasa khawatir ya, Mas?
Bahwa ada sosok-sosok lain begitu yang muncul dalam radar relawan.
Begitu ibaratnya salah satunya adalah Pak Prabowo Subianto.
Nggak merasa khawatir, Mas?
Pak Prabowo itu kan mitra kita berdemokrasi.
Sebagai calon presiden dia bukan lawan Pak Ganjar Pranowo.
Gerindra bukan lawannya PDI Perjuangan.
Gerindra dan partai politik lain itu mitra kita dalam berdemokrasi.
Yang penting adalah cara kita untuk mendapatkan simpati.
Dan dukungan masyarakat serta pilihan masyarakat.
Menggunakan dengan cara-cara yang sesuai dengan keadaban kita.
Sebagai seorang bangsa, sebuah bangsa yang menjunjung tinggi nilai-nilai Pancasila.
Di mana Pancasila itu mengajarkan salah satunya adalah persatuan bangsa Indonesia.
Jadi kampanyenya, sosialisasinya, jangan membuat propaganda-propaganda hitam.
Black campaign, fitnah, apalagi dengan mengamplifikasi isu-isu.
Yang menyangkut perbedaan suku, agama, ras, dan antar golongan.
Saya kira sepanjang prinsip kampanye yang damai.
Kampanye yang berkeadaban, kampanye yang menjunjung tinggi semangat.
Persaudaraan kebangsaan kita, saya kira semuanya biarkan saja.
Berkompetisi secara sehat.
Oke, ini berkompetisi secara sehat supaya ujungnya senyumnya sumringah.
Kayak semua yang di foto ini.
Ini waktu pas di Batu Tulis ya, Mas?
Di batu tulis waktu pengumuman pencapresan Pak Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden ya, 21 April Hari Kartini.
Lihat senyum Mbak Puan begitu renyah, Pak Jokowi apalagi tertawanya begitu renyah.
Dengan menyampaikan salam metal, salam PDI Perjuangan.
Ibu Megawati, Mas Ganjar, Mas Prananda Prabowo ya. Ini satu keluarga ya.
Itu keluarga besar ya, keluarga besar Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Apalagi Diana, kalau kita ingat ya, tanggal 8 Juni 2022 yang lalu saat meresmikan
Masjid At-Taufik, ya Masjid Taufik Kiemas di Lenteng Agung.
Pidatonya Pak Jokowi kan mengatakan Ibu Mega itu sudah seperti ibu saya sendiri loh.
Artinya hubungannya sudah seperti ibu dan anak.
Artinya kalau Pak Jokowi mengidentifikasi diri sebagai anaknya
Sudah seperti anaknya Bu Mega.
Pak Ganjar kan juga anaknya Bu Mega.
Jadi ibaratnya ini saudara saudara sekandung di partai, gitu.
Kalau yang lain-lain kan bukan saudara sekandung, begitu.
Jadi jelas sekali saya kira foto ini bercerita tentang bagaimana hubungan kekeluargaan.
Dalam sebuah rumah besar kebangsaan bernama Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Pak Jokowi sendiri yang menyebut Ibu Megawati sudah seperti ibu beliau sendiri.
Seperti juga saya menganggap Ibu Megawati sudah seperti ibu kami sendiri.
Apalagi beliau guru.
Beliau pemimpin bangsa, tokoh bangsa kita saat ini.
Spekulasi Presiden Joko Widodo mendukung dua sosok di Pilpres 2024 sehingga berbeda pilihan.
Dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Seolah menguap di momen Rakernas ketiga PDIP pada 6 sampai 8 Juni lalu.
Pada konferensi pers di Rakernas hari pertama,
Joko Widodo menyebut sosok Ganjar Pranowo punya kapabilitas sebagai pemimpin di masa depan.
Karena berani dan punya nyali.
Padahal sebelumnya pada momen Musra Relawan Jokowi 15 Mei lalu,
Joko Widodo hanya menyebut capres pemberani tanpa ada embel-embel nama.
Kemudian kalau pemimpin ke depan seperti Pak Ganjar Pranowo.
Yang paling penting itu memang nyali itu nomor satu.
Berani itu nomor satu.
Berani dan punya nyali.
Dan saya lihat Pak Ganjar punya.
Di sisi lain, keakraban juga terpancar antara Joko Widodo dan Megawati.
Di momen yang sama.
Mulai dari bergandengan tangan hingga saling lempar senyum.
Kala ditanya wartawan apakah dirinya pernah menekan Jokowi perihal cawe-cawe politik,
Mega mengaku taat aturan dan memposisikan Joko Widodo sebagai presiden.
Itu yang harus bisa dibedakan loh.
Kalau ditanya, lah kok mungkin aja Pak Jokowi kan yang dipilih ibu.
Tapi kan juga yang memilih rakyat Indonesia setelah dilantik itu.
Ya saya hormati sebagai presiden saya.
Jadi kalau dibilang neken, saya mau nyari cara nekennya gimana?
Mega juga menyebut pemilihan tema perihal fakir miskin dan anak terlantar.
Di Rakernas ketiga partainya sejalan dengan kebijakan penanggulangan kemiskinan.
Yang tengah digencarkan Joko Widodo.
Hal itu menunjukkan kekompakan di antara keduanya.
Tim Liputan CNN TV, Jakarta.
Mas Basara, tapi kan berhubung Mas Basara tadi mention soal Pak Jokowi dan Bu Mega ini.
Seperti ibu dan anak gitu.
Tapi banyak juga Bang pengamat politik atau mungkin pihak-pihak di luar sana lah.
Yang menduga bahwa hubungan Ibu Mega dan Pak Jokowi ini lagi panas dingin.
Lagi kurang baik karena Pak Jokowi mengendorse.
karena pak jokowi meng endorse baca pres dari partai lain
Yang disinyalir adalah Pak Prabowo.
Mas Basara melihatnya seperti apa?
Pertama, menyangkut persepsi publik, persepsi masyarakat, orang per orang, pengamat.
Tokoh masyarakat dan lain-lain, itu kan sesuatu yang bebas dalam sebuah negara demokrasi.
Bagaimana kita bisa menghalang-halangi orang lain untuk berpendapat atau beropini?
Itu bebas-bebas saja.
Tetapi yang saya ketahui di dalam hubungan Pak Jokowi dengan bacapres lainnya.
Terutama baca pres yang memang punya kaitan langsung dengan Pak Jokowi.
Misalkan dengan Pak Ganjar, jelas beliau.
Dengan penjelasan Pak Jokowi di peresmian Masjid At-Taufik tahun 2022 yang lalu.
Menyebut Bu Mega sebagai seperti sudah.
Seperti ibu sendiri.
berarti pak jokowi dengan pak ganjar pak jokowi dengan pak jokowi
Berarti Pak Jokowi dengan Pak Ganjar ini adalah adik kakak ya. Saudara.
Saudara ya, saudara dalam rumah kebangsaan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Posisi Pak Prabowo kan sebagai menteri kabinetnya beliau.
Meski di 2014-2019 beliau adalah rivalitasnya, kompetitornya.
Begitu bahkan kampanyenya waktu itu begitu panas ya, menyebut Pak Jokowi presiden boneka.
Petugas partai dan lain sebagainya.
Tapi toh hal itu tidak mengurangi kesempatan untuk bisa menjalin kembali.
Tali persaudaraan di antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Sehingga kemudian Pak Prabowo masuk di dalam kabinet pemerintahan Pak Jokowi sendiri.
Nah, karena Pak Prabowo sendiri adalah menteri kabinetnya.
Tentu sebagai seorang bapak.
Bapak dalam hal ini sebagai seorang presiden, kepala negara, kepala pemerintahan.
Yang punya anak buah para menteri pembantunya.
Ya tentu kan juga harus memberikan pelayanan yang sama ya kepada menteri-menteri pembantunya.
Nah, dalam perspektif itu, saya kira Pak Jokowi berusaha menempatkan diri sebagai seorang bapak.
Yang memberikan kesempatan, memberikan peluang kepada apa namanya, dalam tanda kutip anak-anaknya gitu di pemerintahan.
Maupun terhadap Pak Ganjar sendiri sebagai saudara di rumah kebangsaan PDI Perjuangan.
Untuk sama-sama memberikan kesempatan untuk bersosialisasi.
Tapi in the end, ya pada akhirnya.
Pak Jokowi kan akan mengambil keputusan mulai dari rumah.
Rumah beliau itu adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Berarti Mas Basara melihat Pak Jokowi ini
Kansnya untuk berpaling dari PDI Perjuangan sebagai rumah ini kecil emang?
Saya tidak dalam posisi memposisikan Pak Jokowi saat ini sedang berpaling ya.
Dengan PDI Perjuangan. Karena seperti yang Ibu Mega juga jelaskan.
Pada satu acara ya, beliau mengatakan hubungan dengan Pak Jokowi itu baik sekali.

Dan bahkan sangat baik, komunikasi baik, koordinasi baik.
Dan sebagainya. Ini kan persepsi publik aja gitu.
Yang menganggap seakan-akan ada.
Sesuatu yang membuat hubungan Bu Mega dengan Pak Jokowi ini tidak harmonis. Begitu.
Oke, berarti Mas Basara sendiri juga melihat bahwa memang saat ini proses politik pun dinamis ya Bang.
Relawan pun memang ada beberapa relawannya Pak Jokowi begitu.
Yang mendukung Pak Prabowo, ada juga yang mendukung Pak Ganjar.
Ataupun sosok-sosok lainnya, tapi kurang lebih banyakan mendukung.
yang mendukung pak ganjar ataupun sosok sosok lainnya tapi kurang lebih banyak kan mendukung pak ganjar
yang mendukung pak ganjar ataupun sosok sosok lainnya tapi kurang lebih banyak kan mendukung pak ganjar

Pak Ganjar akan mendapatkan simpati, mendapatkan dukungan.
Dan akhirnya dipilih oleh rakyat di pemilu presiden Februari 2024 yang akan datang.
terakhir nih mas bas sebelum mas bas ini kayak di ht udah dipanggil panggil nih
sudah apa namanya calling

sudah apa namanya calling karena sebentar lagi acaranya kikope menunggu
Berhenti, berhenti. Karena sebentar lagi acaranya kick off-nya mau mulai kan.
Mas Basarah sendiri melihat peran relawan itu sesignifikan apa di Pilpres 2024?
Jika dibandingkan dengan Pilpres 2019 begitu.
Karena saya merasa bahwa ini kali pertamanya.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan benar-benar mengkonsolidasikan teman-teman relawan.
Yang secara sukarela mendukung salah satu sosok tertentu.
Salah satunya ada baca pres dari PDI Perjuangan, Pak Ganjar.
Secara rapih, terstruktur seperti ini, Bang?
Ya, memang harus diakui, Diana.
Fenomena gerakan dukungan masyarakat dalam setiap event pemilu, apakah itu pemilu presiden, pemilu kepala daerah, pada faktanya eksistensi organ-organ relawan pendukung bakal calon presiden, bakal calon gubernur, bupati, wali kota itu memang sesuatu yang telah menjadi realitas politik kontemporer kita hari ini.
Saya kira salah satu kemenangan Pak Jokowi di 2014 dan di 2019, selain bekerjanya mesin politik partai, juga bekerjanya organ-organ relawan itu.
Maka di dalam konteks pemilu 2024 ini, kami partai politik ingin mensinergikan antara gerakan mesin partai dan gerakan organ relawan dalam satu rampak barisan.
Meskipun secara identifikasi kelompok tentu saja berbeda.
Organ relawan bukanlah partai politik, partai politik juga bukan organ relawan.
Karena cara terbentuknya sifat dan tujuan organ relawan berbeda dengan cara terbentuk sifat dan tujuan partai politik.
Tetapi kami yakini kami sama-sama memiliki satu tujuan.
Tujuannya itu adalah mengantarkan Pak Ganjar Pranowo sebagai calon Presiden Republik Indonesia di pemilu Presiden 2024 yang akan datang.
Persamaan itulah yang akan kami kolaborasikan menjadi satu kerjasama yang apik.
Tugas mensosialisasikan, meyakinkan masyarakat untuk memilih Pak Ganjar Pranowo.
Saya yakin dengan kolaborasi yang apik ya, antara kekuatan mesin partai dan kekuatan organ relawan.
Akan menjadi energi politik yang luar biasa untuk mengantarkan Pak Ganjar sebagai Presiden RI. Masuk, Om. Sini dulu, sini.
Oke, cukup sini.
Tadi saya bilang terakhir, tapi ini tambahan sedikit, Mas Bas.
Tidak ada makan siang gratis.
Setelah kalau misalnya Pak Ganjar Pranowo itu terpilihlah menjadi Presiden Republik Indonesia selanjutnya.
Penerus Pak.
Jokowi gitu ya.
Relawan dapat apa, Bang?
Kenapa PDI Perjuangan menyebut hubungan antar partai politik pendukung Pak Ganjar Pranowo ini?
Tidak menggunakan istilah koalisi, tapi menggunakan istilah kerjasama politik. Kerjasama politik.
Karena terminologi koalisi politik itu baik dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia maupun di dalam kamus politik.
Pembentukan suatu pemerintahan dalam sistem presiden, dalam sistem parlementer.
Sementara sistem pemerintahan bangsa Indonesia ini menurut ketentuan konstitusi kita adalah sistem presidensil.
Di mana sistem presidensil itu presiden diberikan hak prerogatif.
Apakah hak prerogatif?
Hak untuk mengangkat menteri-menterinya ya, dan mengangkat pejabat-pejabat lainnya.
Termasuk juga pejabat di lingkungan pemerintahan yang lainnya.
Dalam perspektif itulah, kalau ditanya
Apa yang didapatkan oleh organ relawan?
Yang pertama tentu adalah kemenangan Pak Ganjar itu sendiri.
Karena itulah cita-cita dari kesukarelawanan mereka.
Bahwa setelah itu kemudian ada reward dari Pak Ganjar untuk memberikan posisi-posisi tertentu.
Kepada pihak-pihak yang menjadi pengurus, pimpinan organ relawan itu.
Itu kita kembalikan kepada hak prerogatif Pak Ganjar sebagai Presiden Republik Indonesia.
Itu wilayah beliau gitu.
Kalau memang ada tokoh-tokoh di antara organ relawan ini yang memang punya
Kapabilitas, punya kapasitas, punya kompetensi, punya integritas untuk menduduki jabatan tertentu.
Ini kan setiap warga negara berkesamaan kedudukannya di dalam hukum dan pemerintahan.
Yang penting pada saat pelaksanaan penempatan jabatan-jabatan publik.
Yang bersifat political appointee ya, dari presiden.
Itu kita serahkan sepenuhnya kepada mekanisme hak prerogatif seorang presiden.
Dalam hal ini adalah Presiden Ganjar Pranowo.
Jika beliau mendapat rahmat Tuhan.
Dan dipilih oleh rakyat menjadi Presiden RI.
Oke, berarti tidak ada gula-gula.
Ini jika terpilih akan menjadi seperti ini, tidak ada ya Bang?
Ya, saya kira saya percaya sampai dengan detik ini.
Niat organ relawan datang ingin bersama-sama mendukung Pak Ganjar.
Niat paling utamanya adalah mempunyai seorang kepala negara.
Seorang kepala pemerintahan, seorang presiden.
Yang betul-betul dapat mengemban amanat penderitaan rakyat Indonesia.
Dan dapat mengakselerasi kebaikan pembangunan.
Yang sudah dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Oke, siap. Ini Mas Basara sudah langsung mau memulai.
terima kasih banyak terima kasih banyak
Ya Mas Bas waktunya buat CNN Indonesia The Politician.
Semoga ini bukan kali terakhir Mas Basarah tayang di The Politician.
Saya mohon izin untuk melanjutkan tugas saya, persiapan launching kantor relawan ini. Siap, oke.
Siap, saya mantau dari jauh. Ya. Siap. Oke, terima kasih, terima kasih. Thank you Mas Basara. Sukses Mas.
thank you mas basara sukses mas